Terima. Mas, kamu di mana? Elsa nyariin.
Angkat. Enggak, Din. Aku gak mau lagi bicara dengan
Elsa.
Upaya Engkau jauh.
sebentar saja rena om kangen sama rena
Aku merindukanmu. Ayah, Pak, jangan.
Iya, Ancus.
Kamar mandi dulu bentar ya, Nak.
Om Baik. Om Baik lagi ngapain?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
Gak ada tapi-tapian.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
Lo pergi gak dari sini?
Atau lu mau gue teriakin maling ya?
Om baik pergi ya.
Kamu sehat-sehat terus ya.
Kok kayaknya gue pernah lihat.
Tapi di mana ya?
Rena takut ya?
Enggak ada happen-happen kok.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
Di dalam aja.
Masuk ke dalam.
Kamu tuh di mana sih?
Sebenarnya ada masalah apa sih kamu sama Nino?
Kalian berantem ya?
Nino, teleponnya juga nggak diangkat.
Mama tuh khawatir banget.
Takut kecelakaan atau ada apa sama dia, ya kan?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
Ya ampun.
Kamu tuh kenapa sih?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
Nino pasti dipengaruhi sama dia.
Tapi kenapa Andin?
Aku pergi dulu.
Apa hubungannya ya pertengkaran mereka sama Andin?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
Alasan apa lagi ya sekarang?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
Kamu aja.
Udah ayo cepet.
Selamat pagi, Bu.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
Ada apa nih, Bu? Nino sama Elsa baik-baik aja kan?
Justru itu, Pak Surya. Pak Surya, saya tuh bingung sebenarnya mau telepon siapa aja.
Jadi akhirnya saya telepon Pak Surya. Nino sama Elsa itu lagi berantem sekarang.
Sampai-sampai Ninonya nggak pulang, Pak, tadi malam.
Saya benar-benar khawatir kalau terjadi sesuatu sama Nino.
Dan Elsa bilang kalau ini ada hubungannya sama Andin, Pak.
Gini loh, Pak.
Saya nggak mau kalau sampai Elsa sama Andin berantem.
Nanti kalau ada apa-apa gimana, Pak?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
Dia kan lagi hamil, Pak.
Iya, Bu Chandra, nanti saya cari Elsa ya.
Terima kasih banyak ya, Pak Surya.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
Katanya ada hubungannya sama Andin, tapi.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
Lebih baik sekarang kita ke rumahnya Andin sekalian cek Elsa ya.
Elsa kenapa ya?
Eh, tapi untung sih papa gak jadi ajak ke notaris.
Tapi aku jadi takut Elsa kenapa-kenapa.
Ayo, kita berangkat yuk.
Eh, mbak.
Ngapain di situ? Hah?
Saya mau masuk.
Bukan adanya Mbak Andin.
Pintu nggak akan saya buka kalau belum.
Ribet banget ya.
Bisa bukain gak?
Kenapa dia pakai teriak-teriak kayak gitu?
Mbak Andin keluar lo.
Eh, mbak.
Nggak jadi teriak-teriak begitu.
Udah kayak di hutan.
Bisa diem gak?
Itu di depan ada adiknya Mbak Andin.
Dia di depan marah-marah, Mbak.
Kiki kurang tahu, Mas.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
Lo bilang kalau gue selingkuh kan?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
Nino gak akan semarah itu sama gue kalau lu gak bilang gue ada di mall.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
Gak ada satupun orang yang bisa sembarangan di rumah saya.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
Aku berantem sama Nino, Ma.
Nino gak mau angkat telepon aku.
Nino semalam juga nggak pulang.
Itu semua gara-gara Mbak Andin.
Kamu gak ada puasnya ya?
Bikin adik kamu menderita terus.
Mah, aku gak pernah ikut campur urusan rumah tangga orang ya, Mah.
Tunggu, tunggu, tunggu. Ini masalahnya apa?
Kalau ada masalah bicarakan baik-baik kan bisa.
Aku juga gak ngerti nih, Pa.
Dan tiba-tiba Elsa datang ke rumah dan marah-marah.

Jelas-jelas lo tadi udah ngaku kalau lo yang bilang ke Nino gue ada di mall.

lo sengaja kan
Aja kan biar gue berantem sama Nino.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
biar nih udah yang jelasin semuanya apa yang kejadian yang kemarin

Gue nelpon Nino dari semalam gak diangkat sama sekali.
Sedangkan Mbak Andin.
Mbak Andin baru nelfon sekali langsung diterima.
Maksudnya apa sih Nino?
Aku gak mau lagi bicara dengan dia.
Gue nelpon Nino dari semalam gak diangkat sama sekali.
Sedangkan Mbak Andin.
Mbak Andin baru nelfon sekali langsung diterima.
Maksudnya apa sih Nino?
Aku gak mau lagi bicara dengan Elsa.
Dia udah bener-bener bikin aku kecewa, Andin.
Sayang, itu semua salah paham, sayang.
Mas, aku nggak ngerti ya masalah rumah tangga kamu seperti apa, Mas. Tapi tolong.
Tolong kalau misalkan Elsa telepon atau apa, tolong diangkat.
Jangan bikin orang-orang panik di sini.
Dan satu lagi mas, jangan dengerin omongan orang.
Dengerin aja istri kamu.
Saya ke dalam dulu ya.
Saya nggak mau ikut campur masalah keluarga ini lebih jauh.
Maaf ya, tadi bikin keributan depan rumah kamu ini ya.
Karena masalah kamu sama Nino, aku sama Mas Al jadi kebawa.
Elsa, kamu bikin apa sih sampai Nino semarah ini sama kamu?
Enggak, kalau kamu punya masalah sama Nino, selesaikan dengan baik kamu.
Jangan kayak anak kecil terus, dewasa dong.
Taruh mobil, Pak.
Iya. Aduh.
Sekarang apa yang harus aku lakukan?
Ini udah kesekian kalinya Elsa berbohong.
Aku benar-benar nggak tahu harus ngapain lagi.
apa yang harus aku lakukan
Nino. Mau dia pulang.
Apa urusannya sama Andin?
Mas, kamu kenapa pergi, Mas?
Ngapain juga saya dengerin drama yang gak penting.
Gak ada faedahnya buat saya.
Karena masalah keluarga Elsa sama Nino kamu jadi ikutan ke bawah.
Kan kamu tahu sendiri.
Aku seharian sama kamu loh.
Terus kenapa Nino malah angkat telepon dari kamu?
Padahal Elsa telepon aja nggak diangkat.
Nino lupa kamu udah punya suami.
Apaan sih gak nyambung jawabannya?
Berarti kamu udah cinta dong mas sama aku?
Mau ada acara panti kan?
Selamat pagi, Bu.
Pasti kamu ke sini mau ngajakin Rena pergi lagi.
Pak Al mengajak Rena untuk ke acara ulang tahun panti asuhan, Bu.
Sebenarnya Rena agak kurang enak badan.
Karena kan kemarin habis pergi.
Kemarinnya lagi juga pergi.
Masa hari ini diajak pergi juga?
Bilang sama Al, Rena kurang enak badan.
Dia pasti akan ngerti.
Baik kalau gitu.
Saya permisi ya.
Saya mau nanya sesuatu ke kamu.
Itu si Al.
Apa bener-bener gak ada perempuan yang sedang deket sama dia?
Setahu saya sih nggak ada, Bu.
Ada ya.
Oke kalau gitu.
Saya permisi ya, Bu.
Udah umur segini, pacar aja masa belum punya.
Dandan aja lama banget sih.
Yang ada telat nih.
Bagus nggak ya?
Di luar. Ntar dulu.
Emang gak bisa.

Sini.
Andin.
Pasti tahu kalau.
Aduh, pinter-pinter banget sih Ibu.
Andin kok gak kelihatan kaget atau cemas lihat panti ini ya?
Seharusnya dia nggak nyaman berada di sini.
Karena dia akan ingat sama dosanya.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
Rena lagi gak enak badan, Bu.
Lagi dirawat sama omanya.
Semoga Raina cepat pulih ya, Pak.
Yaudah, mari masuk, Pak.
Ya. Ayo.
Jadi mereka berusaha untuk selalu tersenyum. Aku bener.
Sumpah gue makin.
ben australia nya ben antara kita yang anggap gila kita buat brightable nih bukan has
Anaknya dibuang.
apapun yang terjadi
mereka berusaha untuk selalu tersenyum
Kamu. Saya mau.
Orang jahat itu. Orang jahat itu pasti.
Ada di sini.

Harusnya dia marah dong.
Lihat makam palsu itu rusak.
Anaknya dibuang di panti asuhan ini sama keluarganya.
Baiklah, untuk selanjutnya kita akan menyaksikan.
Pembacaan puisi dari
Ibu, kaulah ibu yang baik buatku.
Banget kamu gak pulang.
Kamu ke mana sih sebenarnya?
Hah? Nino? Aku cuma di.
Aja koma depan Aglonema Residence.
Apa itu? Aku capek, Ma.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
Aku mati rasa.
Ma, aku nggak tahu harus gimana lagi.
Kamu gak boleh ngomong kayak begitu tadi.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
Buat anak yang ada di dalam.
Ngerasain sedih kalau kamu terus-terusan.
Sedih kayak begini.
Sekarang Mama udah ada di sini.
Ada masalah apa lagi sekarang sama Nino?
Kemarin aku cuma meeting sama bos aku di cafe, Ma.
Tapi Nino nyangkanya aku selingkuh.
Nino semarah itu sama aku.
Karena dikasih tahu sama.
Mbak Andin yang kebetulan ada di mall itu juga.
Andin.
Ada apa sih sama dia sebenarnya?
Kenapa terus-terusan ganggu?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
Aku juga gak tahu, Ma.
Aku juga capek.
Berantem sama Nino, Ma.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
Ini semua salah Mbak Andin.
Nino gak akan semarah itu.
Mama mau ngabarin kamu kalau Nino udah pulang ke rumah.
Baru aja datang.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
Ma, terus dia cerita nggak kalau dia dari mana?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
Wah, Mama juga nggak tahu.
Gini aja, Sa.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
Gak boleh jadi ganjalan di hati kamu, oke sayang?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
Tapi itu di mana ya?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
Mama tinggal sebentar ya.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
Kakak mau cerita asal mula ikan duyung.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
tapi kenapa dia gak mau cerita
Mukanya lepas gitu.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
Nih ya, pada zaman dahulu, hiduplah sepasang suami istri dan ketiga anak mereka yang umurnya masih kecil.
Pada suatu pagi, mereka memakan nasi dan ikan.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
Pun mengiyakannya pesan suami tersebut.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
Sementara suaminya masih di kebun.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
Gimana kondisi ibu sekarang? Sudah lebih membaik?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
Saya mau bicara empat mata dengan ibu. Tapi kalau bisa bicara aja di sini.
Kalau begitu mari kita ke ruangan saya, Pak.
Silahkan duduk, Pak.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
Boleh, ayo kita foto bareng-bareng ya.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
Tante, kita foto lagi yuk.